Angka kasus Omikron Jawa Timur terus bertambah dan tidak hanya dari Surabaya, namun kebanyakan berasal dari transmisi lokal.
Untuk mengetahui lebih lanjut, kita telah terhubung dengan koresponden Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, bagaimana penanganan testing dan juga tracing sejauh ini terhadap kasus Omikron di Jawa Timur?
Lianita, mohon maaf kami tidak bisa mendengar suara Anda.
Namun untuk kondisi terkini dari kasus COVID-19 khususnya Omikron di Jawa Timur ini bisa kita sampaikan bahwa memang rilis kemarin dari Satgas COVID-19 Jawa Timur.
Pertanggal 24 Januari 2022 ini memang sudah dinyatakan ada 26 kasus dari COVID-19 yang sudah terkonfirmasi varian Omikron.
Dari 26 kasus ini, dua di antaranya adalah pekerja migran, sementara 24 atau sisanya ini dinyatakan dari interaksi lokal.
Bukan berasal dari pekerja migran Indonesia.
Artinya apa? Penyebaran dari interaksi lokal ini ternyata lebih tinggi untuk penyebaran varian Omikron di Jawa Timur itu sendiri.
Kemarin pagi atau Senin 24 Januari 2022, karena adanya peningkatan kasus Omikron, kemudian juga pesan yang disampaikan oleh Menko Manifest.
Dan juga Menkes yang memprediksi ada peningkatan kasus COVID-19 khususnya Omikron di pertengahan Februari.
Maka dikenakan rapat khusus.
Dari Forkopimda Jawa Timur terkait kesiapan ini.
Di antaranya ada beberapa strategi yang akan diterapkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Kemudian pengaturan ulang dari sistem rujukan-rujukan untuk COVID-19 yang ada di Jawa Timur atau di rumah sakit-rumah sakit Jawa Timur.
Yang ketiga ini adalah pengintensifan dalam pemantauan isolasi mandiri.
Di antaranya adalah peningkatan kualitas.
Dari telemedicine atau pengecekan berdasarkan komunikasi jarak jauh.
Kemudian yang keempat ini adalah kesiapan juga SDM, khususnya logistik, terutama dalam hal APD, tabung oksigen, obat-obatan, sampai teknis pencatatan data.
Kemudian di dalam rapat yang kemarin digelar, tidak hanya Forkopimda Jawa Timur,
Kemudian juga ada epidemiolog Universitas Airlangga Dr. Windu Purnomo yang menyatakan bahwa mau varian apa pun, Omikron atau apa pun.
Perisainya itu tetap adalah dua.
Yang pertama ini adalah protokol kesehatan, yang kedua adalah vaksin.
Protokol kesehatan ini ada dua sisi yang melaksanakan.
Di antaranya 6M ini dilaksanakan oleh masyarakat, kemudian 3T yang dilaksanakan oleh pemerintah.
Jadi ini yang memang harus diintensifkan, tidak hanya pemeriksaan ataupun penegakan protokol kesehatan di masyarakat.
Namun juga komitmen pemerintah dalam 3T, testing, tracing, dan juga treatment, terutama tracing.
Satu terkonfirmasi positif ini bisa di tracing interaksi dekatnya ini bisa sampai 20.
Kemudian mengenai perisai yang kedua seperti yang disampaikan Dr. Windu Purnomo ini adalah vaksinasi.
Memang untuk data terakhir dari Satgas COVID-19 Jawa Timur per 24 Januari kemarin, capaian vaksinasi di Jawa Timur.
Namun begitu kalau saya melihat dari data ini.
Artinya ini memang ketimpangannya sangat luar biasa, padahal kalau kita tahu untuk mencapai herd immunity.
Kemudian yang kedua yang patut disorot ini adalah capaian vaksinasi lansia.
Jadi masih terdapat 3 kabupaten dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur yang capaian vaksinasi lansianya.
Ada Kabupaten Bondowoso, Lumajang, dan juga Jember.
Jadi maksud saya kabupaten pertama ini adalah Kabupaten Bangkalan.
Di mana untuk Bangkalan dan juga Kabupaten Lumajang.
Dan ini yang perlu mendapat penekanan.
Selain ketimpangan 5 kabupaten kota yang masih rendah capaian vaksinasinya.
Ada 4 kabupaten kota yang ada di Pulau Madura.
Bangkalan, Sampang, Sumenep, Pamekasan, kemudian Lumajang.
Kemudian juga capaian vaksinasi yang masih rendah di 3 kabupaten.
Kabupaten Bangkalan, kemudian Jember dan juga Lumajang.
Jadi ini yang memang patut dikejar.
Karena terlebih juga untuk kelompok lansia ini ditekankan oleh Dr. Windu Purnomo.
Selaku epidemiolog dari Universitas Airlangga.
Bahwa mereka
Adalah golongan yang paling rentan, seharusnya mereka mendapatkan prioritas.
Untuk mendapatkan vaksinasi.
Mengingat vaksinasi sekali lagi adalah perisai kedua.
Dalam menekan penyebaran COVID-19 apa pun variannya termasuk Omikron.
Baik, terima kasih Wida Subianto melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.